Mendekati bulan Ramadan, petugas gabungan semakin intensif merazia sejumlah hotel melati.
Di Sidoarjo, lebih dari 12 pasangan bukan suami istri diamankan petugas.
Sedangkan di Surabaya, petugas mendapati 20 pasangan tidak resmi berada dalam satu kamar.
Tekan tindak asusila jelang bulan Ramadan, Polisi Militer TNI AL Lanudal Juanda Sidoarjo di Rabu dini hari.
Gelar razia pasangan mesum di sejumlah hotel di kawasan Bandara Juanda, Sidoarjo.
Dalam razia yang digelar selama 1,5 jam ini.
Petugas menjaring lebih dari 12 pasangan mesum sedang berada di dalam kamar hotel.
Meski di antara pasangan mesum ini terdapat melakukan perlawanan dengan mengaku sebagai suami istri atau saudara.
Namun karena tidak bisa menunjukkan bukti surat nikah, mereka langsung diamankan ke Mako Pomal Lanudal Juanda.
Selain itu, razia juga menyasar ke tempat hiburan karaoke untuk memeriksa para pengunjungnya.
Sontak kedatangan para petugas di tempat hiburan karaoke ini mengagetkan para pengunjung yang sedang asik hingga ada yang ingin melarikan diri.
Razia pasangan mesum juga digelar Polres Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Dalam operasi Pekat Semeru 2017 ini, petugas merazia dua buah hotel di kawasan wisata Ken Park, Jalan Kenjeran, Surabaya.
Polisi sengaja merazia dua hotel kelas melati ini, yaitu Hotel Mini Ken Park dan Hotel Sirkuit.
Hotel ini sudah terkenal sebagai salah satu tempat mesum yang murah meriah.
Saat razia, sebagian penghuni kamar ketakutan hingga bersembunyi di kamar mandi dengan alasan ganti baju.
Bahkan petugas juga menemukan pasangan kakek yang sudah berusia lanjut menginap di kamar bersama seorang wanita muda.
Dari razia ini, Hotel Mini Ken Park dan Hotel Sirkuit, 20 pasangan mesum diamankan petugas.